Agus Harimurti Yudhoyono dan Silviana Murni.
Rabu malam kembali mendatangi kantor DPP Partai Kebangkitan Bangsa di Senen, Jakarta Pusat.
Ya, selain untuk menghadiri doa bersama yang rutin digelar,
Kedatangan dari Agus dan Selvi ini juga untuk lebih mengenal kader PKB.
Kedatangan pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Agus Harimurti Yudhoyono dan Silvana Murni.
Ke kantor DPP PKB di Jalan Raden Saleh Senen, Jakarta Pusat.
Disambut oleh sejumlah petinggi partai.
Di antaranya Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Keduanya kemudian mengikuti acara mujahadah dan doa bersama.
Dengan para kader dan ratusan santri.
Menurut Agus, empat partai koalisi yang mengusungnya saat ini.
Tengah mematangkan strategi politik untuk menghadapi masa kampanye.
Yang akan digelar dalam waktu dekat.
Saya alhamdulillah diundang oleh kawan-kawan dari PKB.
Untuk tadi saya dengar ada acara doa bersama.
Dan tentu saya ingin lebih mengenal teman-teman dari PKB.
Mereka juga harus lebih mengenal saya juga.
Dan tentu semangatnya kita dalam semangat perjuangan bersama.
Tadi saya juga baru selesai dari PAN.
Dan malam ini berkesempatan, alhamdulillah Pak, bisa bertemu dengan teman-teman di sini.
Sementara itu terkait hasil survei sejumlah lembaga.
Yang menempatkan Agus Silvi di urutan terbawah.
Agus mengaku tak mempermasalahkan hal itu.
Agus berkeyakinan jika elektabilitasnya akan merangkak naik.
Dan mampu menyaingi calon gubernur lainnya.
Galih Putra, Jakarta.